Serbu diskon hanya di Motion Pay. Sih mau borong nih perhiasannya.
Setelah kemarin abis tergila-gila sama perhiasannya Positi yang masih ngutang. Ya, ternyata dia ngutang. Mendingan kayak kita. Walaupun orang. Kok Bu Messi bisa ngutang terus sih? Iya. Batu aja pakai ngutang. Malu-malu. Iya, Utang bukan sembarang utang, yang penting untuk prioritas kecantikan aku.
Supaya paripurna ya di dunia.
Aduh, Pak Rete kelewatan amat sih nawarnya.
Balik modal, Pak RT.
Kalau gitu mah nggak bisa tuh Pak RT.
Mau nggak 200 ribu?
Makanya jangan nawarin Pak Rete.
Selain mendatangkan rezeki.
Bisa mendatangkan cewek yang saya mau kan?
Kalau mau dapetin cewek cantik mah bukan pakai batu gituan.
Batu diusap-usap sampai tipis.
Juga tetep aja ceweknya nggak mau kalau cekak mah.
Makan masih pakai rengginang aja semua gaya cewek.
Memangnya pesugihan?
Saya mah penasaran.
Apa bener ya?
Katanya mah digosok-gosok gitu.
Loh ya kalau memang datengin rezeki ya.
Berarti hebat banget batunya ya?
Kita lihat aja buktinya.
Saya juga mau tuh.
Biar tambah ganteng kali.
Ganteng, ganteng, gundulmu ganteng.
Udah botak kayak gitu dari sononya juga bilang ganteng.
Kita nggak tahu namanya.
Saya mau nih dikasih.
Assalamualaikum, Pak RT.
Aduh, Pak RT.
Saya cari ke mana-mana.
Ternyata Pak RT ada di sini.
Eh, Pak Rian.
Ada apa ini?
Hah?
Ada apa?
Aduh, saya jadi malu nih.
Lama nggak muncul.
Sebenarnya saya mau bayar utang sama Pak RT.
Alhamdulillah tuh kalau begitu.
Saya sudah ada rezeki.
Ya, makasih, Pak, ya.
Wah, bener-bener canggih.
Ini baru digosok loh.
Aduh, enak itu.
Baru digosok doang, tep.
Pak, berarti aku mau juga deh.
Beli batu cincinnya Pak Marmo.
Ya, siapa tahu aja.
Aku tuh rezekinya tambah banyak juga.
Iya, Pak RT.
Saya pengen juga tuh biar.
Numbuh lagi nih rambut saya.
Eh, numbu lagi.
Aneh juga Pak RT.
Biar kagak budek lagi.
Kalau itu masih bisa.
Nggak budek lagi.
Kalau kamu nggak bakal bisa numbuh lagi.
Elah begitu aja.
Aku tuh bisa tambah ganteng, Pak.
Kalau udah pakai batu cincin dari Mas Marmo.
Lumayan tuh Pak RT ya.
Ya udah sekarang gini aja, Pak.
Kok beli batu Iya, Pak RT ya.
Iya. Ntar.
Ini kalau misalkan pada pergi yang jaga pos siapa?
Sekarang Pak RT jaga pos.
Itu mau belanja batu akik dulu.
Iya, Pak RT.
Pak RT kan udah megang duit banyak tuh.
Juga pengen PRT, ya budek.
Pak RT kan dapat duit.
Dor, dak, dor.
Bentar ya, Pak.
Ini baru digosok.
Loh.
Keluar asap, belum keluar jin.
Langsung ada loh, terbukti.
Wah, batu cincin luar biasa.
Aduh, tenang Pak, Pak, tenang Pak.
Tolong, tolong jangan berebut, Pak.
Jangan berebut, nanti barang-barang aku pecah.
Rusak. Pokoknya semua tak layani.
Mas Marmo, saya mau seperti punya PRT.
Yang bisa mendatangkan uang.
Bener tuh, Mas, saya juga mau.
Mau tuh. Kayak gitu.
Saya juga mau supaya usaha saya lancar.
Batunya Mas Marwo itu sakti.
Iya benar kan? Benar banget. Benar.
Tahu nggak? Aku tuh lihat sama mata karo kepalaku sendiri, Pak.
Pak RT waktu dia gosok-gosok batu cincinnya.
Tiba-tiba ada yang datang.
Loh ya apa itu namanya kalau bukan rezeki?
Padahal baru digosok-gosok doang.
Ya, tenang, tenang, tenang.
Enak aja.
ho bah mau dateng
Jangan pada sirik dong abang-abang.
Karena ini sudah ada takdirnya.
Yang bersyair ladies first.
Jadi tolong utamakan perempuan di sini dulu.
Wah, ini bagus.
Saya sudah diperbolehkan buka.
Lapak di depan Modiste Bu Ranti.
Sama-sama, biar tambah laris ya.
Ya, biar juga nanti kalau pas beli-beli.
Ada diskonnya gitu kan maksudnya ya, Bu Ranti.
Bu Messi mau borong nih perhiasannya.
Setelah kemarin abis.
Tergila-gila sama perhiasannya Positi.
ya ternyata di ngutang
Tersinggung.
ternyata di ngutang
Kayak kita.
Orang.
Bu Messi bisa ngutang terus sih.
Batu aja pakai. Malu.
Utang bukan sembarang.
Yang penting untuk prioritas kecantikan aku.
Supaya paripurna ya di dunia fashionista.
Kalau saya sih nggak perlu perhiasan yang begitu-begitu amat.
Udah cantik dari sananya.
Yang kemarin cicilannya.
Jangan lupa dibayar.
Nanti keburu ditagih loh sama Positi.
Hei, Ibu Ranti.
Ih, Bu Messi gimana sih?
Eh, gimana sih?
Mendatangkan keuntungan dan juga.
Rezeki yang banyak.
Berikan aku uang yang banyak.
Harta yang berlimpah.
Kok keluar asap?
Keluar asap nih.
Berani-beraninya kamu memanfaatkan aku.
Saya cuma gosok ini aja.
Saya cuma pengen uang.
Nu geulis ngeplok cendol kayak buat asoy.
Jangan terkam saya.
Ayo bangun ya.
Mimpi buruk ya, Ayah?
Iya, tadi ada.
Ini batu akiknya ada yang.
Kenapa sih? Tahu aneh banget kalau bangun tidur.
Kok kayak ada binatang buas ya nyangka-nyangka dinding.
Ya kali Bel, binatang buas.
Biar aku cek ya.
Jangan, jangan dilihat, jangan dilihat.
Itu jin penunggu ini nih, penunggu batu akik.
Si Bella jangan, jangan. Udah di sini aja.
Keplak, keplak, keplak.
Jangan, jangan.
Jangan.
Jin penunggu batuk akik.
Ayah kita ke mana lagi ya?
Bella udah belok belum? April.
Ih, si Bella mah lila.